Mengantisipasi peningkatan kejahatan ekonomi.
Seperti cybercrime dan kejahatan lain.
Yang memanfaatkan kecanggihan teknologi.
kenapa penipuan berkedok investasi
Maraknya penipuan berkedok investasi umumnya
Menawarkan keuntungan atau imbal hasil yang sangat luar biasa besar.
Dan sering kali tidak masuk akal, bahkan mencurigakan.
Namun kecurigaan tersebut kerap diabaikan.
Karena ada keinginan untuk meraup keuntungan yang besar dalam waktu singkat.